Bendahara Partai Nasdem Ahmad Sahroni menjalani pemeriksaan KPK.
Sebagai saksi dugaan pencucian uang mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dalam pemeriksaan, Syahroni mengaku ada aliran dana uang Syahrul ke partai.
Usai menjalani pemeriksaan di KPK, Sahroni menjelaskan salah satu pemeriksaan yang dilakukan penyidik.
Soal aliran dana Syahrul ke Nasdem.
Sahroni mengonfirmasi ada aliran dana dua kali yang diberikan Syahrul ke partai.
Ada beberapa pertanyaan, mungkin teman-teman nanti bisa tanya ke penyidik langsung.
Tapi so far terkait dengan TPPU-nya SCL.
Tambahan yang tadi pagi sudah saya kasih tahu.
Ada 40 juta yang perlu dikonfirmasi.
Dan penyidik sudah menyarankan untuk pengembalian hari ini.
Untuk segera ditransfer ke virtual account. Oh, 800 juta itu berarti dari SL juga, Bang? 820.
Juta dari ACL, sama 40 juta.